Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia Sports. Banyak cara dilakukan untuk melestarikan budaya.
Salah satunya lewat pengembangan permainan tradisional.
Di Kabupaten Kulon Progo, Daerah Istimewa Yogyakarta, sebuah tradisi merayakan keberhasilan panen.
Dikembangkan menjadi olahraga rekreasi bernama Oba Awa.
Ada di Indonesia melahirkan banyak sekali produk budaya, tak terkecuali berupa olahraga.
Ataupun juga permainan tradisional yang unik dan khas sesuai dengan latar belakang daerah.
Ataupun juga mayoritas profesi dari para penduduknya.
Di Kabupaten Kulon Progo, Daerah Istimewa Yogyakarta, ada sebuah tradisi untuk merayakan keberhasilan masa panen.
Yang kemudian dikembangkan menjadi permainan tradisional yang dinamakan Obah Oah.
Oba-oa dimainkan oleh dua kelompok yang masing-masing terdiri dari 4 orang.
Setiap kelompok terdiri dari 3 laki-laki dan seorang perempuan.
Seorang wasit dibantu asisten memandu jalannya pertandingan.
Permainan ini lahir dari budaya masyarakat agraris yang berprofesi.

Peralatan yang digunakan dalam permainan ini juga tak jauh dari dunia.

Ada orang-orangan sawah yang disebut memedi.
Dan alu atau kayu untuk menumbuk padi.
Para pemain lelaki harus meraih kain sarung dengan cara merangkak.
Kemudian diumpan pada pemain perempuan.
Lalu bersama-sama adu cepat meraih ikatan jerami di dalam keranjang.
lalu ayamnya didapati dengan prayer
dan juga batang berlokang
Permainan dibagi dalam dua babak.
Tim yang mendapat dua dari tiga untaian padi dinyatakan sebagai pemenang.

Olahraga rekreasi ini dikembangkan dan disempurnakan kembali oleh
Pegiat seni budaya Joko Mursito pada tahun 2006.
Obah owah itu bahasa Jawa yang artinya obah itu bergerak.
Owah itu berubah.
Secara visual.
Filosofi memang obah-owah itu setiap perubahan diperlukan pergerakan.
Maka di dalam permainan ini sangat dinamis sehingga banyak pergerakan-pergerakan ya, dan itu untuk merubah keadaan. Gitu.
Nah, kegiatan itu dahulu kala biasa dilakukan oleh anak-anak muda itu di pedesaan setelah panen raya begitu, senang-senang gitu, dan saat bulan purnama.
Ya, memang kita menyiapkan untuk hasil imbang, untuk seri atau draw.
Jadi kalau draw itu mereka akan berebut namanya bola padi, bola jerami padi gitu.
Jadi dilempar oleh wasit dan mereka bertiga itu saling apa ya, kalau Jawa ungkur-ungkuran ya.
Ungkur-ungkuran gitu, membelakangi, dan di belakang ini sudah ada tenggok tadi ya, tenggok.
Mereka akan berebut bola jerami yang dilempar oleh wasit itu.
Siapa yang poinnya banyak, dia yang menang.
Satu sarung buat bertiga.
Ini permainan yang benar-benar butuh kerjasama, butuh komunikasi.
Oke, udah sampai.

Capek banget. Ini permainan tradisional yang sangat menguras tenaga.
Dari awal tangan saya harus menopang badan untuk jalan ke arah Memedi. Di sana.
Dan balik lagi dengan membawa beban lagi, melatih keseimbangan.
Lalu yang paling berat adalah menahan beban ketika pemain keempat, pemain putrinya ikut harus ditandu.
Dan kita harus lari keliling untuk mengambil dua untaian padi. Saya kayaknya nyerah.
Sekarang ini terlalu banyak ya anak-anak yang sering main gadget, terus game online kayak gitu.
Nah, saya lebih tertarik ke obah-obah ini karena ternyata enggak terlalu ketinggalan zaman dan asik juga.
Meski belum lama dikembangkan, permainan Obah Owah menjadi juara satu di ajang Nasional Festival Olahraga.
Tradisional di Jambi 2018 lalu.
Obah Owah ini berpotensi untuk dikenal lebih luas lagi di kancah internasional.
Jika nantinya berhasil dibawa dan dipertandingkan di ajang Tavisa World Games.
Yang bisa dikatakan itu merupakan olimpiadenya olahraga permainan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Yogyakarta.